Saudara, sebanyak 37 perjalanan setiap hari disediakan oleh PT Kereta Api Indonesia untuk pemudik di Stasiun Pasar Senen.
Lebih dari separuh tiket yang tersedia untuk pemudik telah terjual.
PT Kereta Api memprediksi rata-rata 14.000 penumpang per hari di masa Lebaran 2024 mulai terjadi sepekan jelang Lebaran.
Dan lebih dari 317.000 tiket kereta api telah terjual selama 22 hari mulai dari tanggal 31 Maret hingga 21 April 2022.
Sedangkan untuk 2 hari jelang Lebaran, yakni 10 dan 11 April, lebih dari 93% atau 46 ribu tiket terjual.
Kita sudah terhubung dengan jurnalis Kompas TV Taufik Riyadi di Stasiun Senen.
Taufik, bagaimana kesiapan PT KAI untuk mengantisipasi lonjakan penumpang, Taufik?
Mercy dan juga saudara, PT KAI Indonesia khususnya untuk PT KAI Daop 1 Jakarta ini sudah melakukan beberapa persiapan untuk mengantisipasi lonjakan penumpang untuk masa angkutan Lebaran 2024 atau arus mudik Lebaran 2024 nanti.
Di antaranya yang disiapkan oleh PT KAI adalah menambah rute perjalanan.
Total ada sekitar 344 rute perjalanan yang ditambah untuk nantinya untuk mudik 2024 nanti, dan total nantinya akan ada sekitar 1.664 rute perjalanan.
Dan juga selain rute perjalanan yang ditambah, PT KAI juga sudah akan menambah khususnya untuk Daop 1 Jakarta ini akan menambah sekitar 16 kereta.
Dan untuk stasiun Pasar Senen sendiri ini akan mendapat 6 kereta tambahan untuk arus mudik yang nantinya akan dimulai pada tanggal 31 Maret sampai dengan 21 April nanti.
Dan selain kesiapan dari arus perjalanan, pihak dari kereta api juga sudah melakukan beberapa persiapan seperti kesiapan dari kereta maupun dari stasiunnya.
Untuk kereta sendiri sudah dilakukan beberapa pengecekan, di antara seperti interior kereta dan juga pengecekan rem.
Dan untuk stasiunnya sendiri, beberapa sarana dan prasarana seperti ruang tunggu, toilet, dan juga untuk ramah difabel ini sudah diperbaiki untuk menghadapi lonjakan penumpang yang diprediksi untuk di stasiun Senen sendiri ini.

Ini untuk fasilitas disabel sudah bisa kita lihat untuk jalur-jalur teman-teman disabel sudah dilakukan oleh KAI Daop 1.
Kemudian toilet-toilet yang khusus ramah difabel juga ada.
Angkutan Lebaran 2024 mulai dari tanggal 31, itu untuk data ya, tanggal 31 Maret 2024 sampai dengan tanggal 21 April 2024.
Ya, Mercy, untuk keterangan dikatakan oleh manajer Humas PT KAI Daop 1 Jakarta yaitu Iksvan Henry Wintoko.
Untuk stasiun Pasar Senen ini bisa dikatakan sudah 100% dari prasarana seperti ruang tunggu dan toilet difabel khususnya yang memang menjadi perhatian pada tahun lalu.
Dan juga untuk perjalanannya sendiri yang menjadi catatan untuk perjalanan kereta api pada tahun ini adalah adanya titik-titik bencana seperti titik banjir dan juga titik longsor.
Seperti yang diketahui saudara, memang beberapa tahun yang lalu untuk jalur Jawa bagian utara ini sempat terendam banjir, sehingga memang PT KAI ini menaruh atensi lebih terkait titik-titik.
Untuk destinasi favorit bagi para pemudik, khususnya untuk dari bagian Jakarta Daop 1 adalah dari tiga tempat, itu adalah Kutoarjo, Semarang, Yogyakarta, dan juga Surabaya.
Sampai dengan tanggal 3 April nanti ini tiket ini masih ada sekitar 20% lagi.
Sedangkan saudara, untuk arus balik sendiri, memang ini untuk tiket arus balik ini masih ada sisa banyak tiket, di antaranya untuk dari tanggal 12 April sampai dengan tanggal 21 April, ini jumlah tiket yang terjual ini masih berada di bawah
Jadi untuk Anda yang untuk ingin membeli tiket dan juga untuk pergi mudik, khususnya untuk pada tanggal 31 sampai dengan tanggal
11 April ini diharapkan untuk mengecek secara berkala di aplikasi PT KAI karena untuk kereta api tambahan nanti akan diinformasikan lebih lanjut oleh PT KAI. Mercy. Penumpang pesan tiket untuk mudik lebih awal. Terima kasih jurnalis Kompas.